Tapi ngomong-ngomong ini nih, kalau tadi kita sudah kedatangan tamu narasumber yang begitu cantik, berprestasi.
Tapi ada juga nih yang gak kalah cantik, berprestasi, apalagi Energik begitu ya. Energik.
Kira-kira siapa nih, Sarah?
Ini adalah peraih medali emas di SEA Games 2019 di Manila nih.
Kira-kira cabang olahraga apa nih? Saya tahu banget ini cabang olahraga senam. Betul.
Langsung keluar dari kamera nih, saya langsung kepengen gerak.
Langsung aja kita panggil ya, Rifda Irfan Ufi.
Halo, selamat datang Mbak Rivi.
Ini dia kebanggaan Indonesia.
Dingin sekali malam ini kayaknya tangannya.
Hujan-hujan dingin ya. Ayo silakan duduk.
Ini kayak di rumah kita aja ya, jangan malu-malu.
Santai aja lah ya.
Nah, ini tentunya ini pasti pada penasaran ini sama Mbak Rifda ini.
Ini bagaimana nih? Kan tentunya udah dapat nih uang berapa yang dijanjikan oleh pemerintah.
Ini uangnya benar-benar ada apa?
Iya, benar-benar ada.
Langsung cair begitu?
Tentunya jadi tambah semangat ya, alhamdulillah.
Nah, itu gimana? Coba dong ceritain pengalamannya waktu ikut.
Sea Games begitu ya, SEA Games 2019 yang berlangsung di Filipina.
Ya, sebelum SEA Games saya ada training camp di Amerika sekitar 2 bulan lebih.
Terus habis itu juga saya bertanding di Stuttgart untuk persiapan sebelum SEA Games.
Setelah itu beberapa minggu kemudian saya SEA Games.
Di SEA Games pada saat itu saya benar-benar pesimis.
Ya, 2019 ini.
Di awal tahun saya ada sedikit masalah.
Sempat berhenti latihan juga.
Ya, itu yang membuat saya pesimis.
Tapi alhamdulillah setelah saya latihan di Amerika.
Terus juga makin ke sini makin sini banyak orang yang support.
Alhamdulillah juga bisa dapat medali emas lagi.
Apa perasaannya Rifna nih pas dapat medali emas untuk Indonesia?
Perasaannya seneng banget.
Bisa dapat medali emas aja itu luar biasa sih perjuangannya.
Karena di Amerika juga latihannya benar-benar lumayan keras dibandingkan SEA Games sebelumnya.
Ini berbicara soal prestasi yang sudah didapatkan Rifda.
Dan tadi saya juga tertarik dengan apa ya yang membuatnya bangkit begitu. Itu kan biasanya orang.
Banyak yang mungkin saja punya masalah masing-masing seperti itu.
Nah, ini selain support dari teman-teman sekitar, apa yang membuat Mbak Rifda itu
Apakah itu menjadi salah satu resolusi di tahun 2019 yang lalu begitu?
Saya 2019 ini harus bangkit, saya harus bisa mendapatkan medali emas. Itu bagaimana?
Yang pertama sih support dari orang tua ya.
Terus juga mungkin ya namanya atlet punya cita-cita.
Setiap tahunnya pasti ingin.
Bisa lebih baik lagi, dan itu sih yang Rifda bisa bangkit lagi.
Nanti di tahun 2020 ada rencana ikut apa lagi nih kompetisinya?
Untuk 2020 hanya fokus PON sih.
Nah, ini aku mau nanya nih, kan Rifda itu debutnya pada tahun 2015 ya di SEA Games.
Iya, sejak.
Nah, ceritain dong.
Awal mula kamu berkecimpung, nyemplung gitu ya.
Masuk di dunia olahraga, apalagi di cabang olahraga senam ini?
Ini dari awal.
Dari awal tuh gimana?
Pertama masuk di cabang olahraga senam sendiri ini dari umur 6 tahun, dari kelas 1 SD.
Setelah latihan, coba latihan selama 2 tahun, dikirimlah Rifda sama pelatih Rifda ke Singapura untuk bertanding.
Ya alhamdulillah di situ pertandingan pertama Rifda dapat 3 medali emas.
Karena orang tua juga ngelihat ya, wah ini 2 tahun baru latihan 2 tahun udah bisa menghasilkan medali.
Orang tua berpikir, bunda terutama, sepertinya anak ini punya talenta di senam artistik.
Dari situ barulah fokus latihan untuk senam artistik.
Tapi selama ini memang pemerintah cukup tentunya dari Kementerian Olahraga begitu.
Apakah cukup mendukung untuk Rifda bisa mencapai puncaknya pada waktu SEA Games kemarin?
Iya, alhamdulillah, semuanya pelatih, Bapak Menteri, semuanya mendukung.
Mendukung ya, sampai dibawa ke Amerika juga ya waktu itu ya untuk melakukan pelatihan.
Itu juga ada dapat bias.
Beasiswa dari FIG, jadi bisa ke Amerika. Awalnya mulainya dari situ.
Oke, ini kalau dilihat-lihat nih dari tadi nih Rifda, aku melihat kamu jungkir balik gitu kan.
Itu kan aku ngeliatnya Iqbal berani nggak kayak gitu?
Berani, tapi kalau misalnya di tempat tidur aja guling-guling. Kalau misalnya di sini.
Tuh lihat, kita lihat.
Oh my God, kita lihat sama-sama ini waktu Rifda sedang berjuang di ajang SEA Games 2019 yang lalu ya.
Ini yang membuat Rifda waktu itu sukses untuk langsung mendapat meraih medali emas.
Siapa yang paling sulit untuk dilewati begitu? Apa namanya saingan terberatnya?
Lawan terberatnya dari Malaysia ya, Farhan sama Tan Ing Gue. Dua-duanya.
Apa yang membuat Rifda di sini bisa memenangi ajang SEA Games ini?
Sebenarnya untuk tingkat kesulitan gerakan sih semuanya sama ya.
Cuman yang bisa buat Rifda menjadi dapat medali emas itu karena.
Kerapihan ya, kerapihan gerak.
Kerapihan gerak itu yang dinilai ya?
Ya, dari mulai saltonya dilihat kan, ujung kakinya, lututnya, ketinggiannya, itu dinilai sampai juga cara mendaratnya.
Oh, itu dari sampai yang detail-detailnya tuh dilihat juga ya?
Sepersekian detik itu dilihat, dinilai.
Nah, ini aku ada pertanyaan nih, dari tadi aku pengen nanya ini.
Pernah cedera nggak?
Atlet yang bener-bener atlet semua pernah cedera.
Yang terparahnya sih meniskus, bantalan lutut ya, itu robek. Cuman ya nggak begitu parah. Cuman ya itu cukup membuat saya kurang maksimal pada tahun awal.
2015, 2014, 2015. Sempat istirahat juga berarti selama beberapa lama?
Kalau untuk senam kan.
Gak cuman kaki ya yang dipakai, tapi juga ada alat uneven bars.
Jadi kalau misalkan kaki sakit kita masih bisa latihan tangan.
Tapi itu memang untuk latihan tiap hari harus ada latihan atau dalam seminggu? Kalau kita kan biasanya kalau orang-orang biasa begitu ya, dalam seminggu paling sehari gitu ya olahraganya.
Itu pun juga setelah olahraga makan biasanya kalau di Car Free Day.
Kalau untuk latihannya kita dari Senin sampai Sabtu pagi sore.
Kadang juga kalau misalkan pelatih ngelihat kita capek banget, minggu-minggu ini Rabu sore diliburin, Sabtu sore diliburin.
Tapi itu kalau misalnya aktivitas memang Rifda sendiri fokus ke olahraga, apakah ada aktivitas lain selain olahraga?
Selain atlet, saya juga mahasiswa.
Mahasiswa Universitas Negeri Jakarta.
Fakultas Ilmu Olahraga, prodinya kepelatihan.
Bagaimana cara mengaturnya? Kan selama ini kita juga sebagai anak muda yang berprestasi begitu di ajang olahraga seperti SEA Games kemarin, lalu juga belajar juga, itu kan pendidikan juga harus penting ya.
Ini bagaimana cara mengatur waktunya?
Untuk ngatur waktunya emang kita udah dijadwalkan.

Jadi sebelum mulai perkuliahan, pelatih juga udah minta jadwal kuliahnya, jadi bisa di cocoknya sesuaikan dengan latihan. Sesuaikan lah ya.
Jadi saya sendiri juga ngatur supaya nggak terlalu bentrok sama latihan.
Jadi subuh-subuh setelah sholat subuh kita latihan sampai jam 7.30 atau enggak jam 7.
Jam 8 sampai jam 3 kuliah.
Dari jam 3.30 sampai jam 7.15 latihan.
Setelah latihan kita biasa aku mahasiswa ngerjain tugas kuliah.
iqbal ini udah jam dua puluh tiga lima puluh enam nya
5, 6 nih. Oh iya, 4 Bentar lagi nih, udah nggak
Menit lagi kita akan menyambut tahun baru 2020, bahkan 3 menit lagi ini.
Kira-kira bagaimana ya untuk wilayah-wilayah seperti halnya Jakarta?
Apakah masih hujan ya?
Masih hujan ya.
Tadi kalau Sarah berbincang dengan teman-temannya melalui media sosial begitu, katanya masih hujan di sana.
Masih hujan katanya.
Nah, ini sebentar lagi pergantian tahun, aku pengen tahu deh resolusi Rifda nih untuk di tahun
Saya berharap sih ya, gerakan yang belum pernah saya capai selama ini di tahun 2020.
Bisa saya tampilkan di next pertandingan.
Itu aja sih.
Gerakan seperti apa sih?
Itu udah dapat medali emas loh.
Itu masih kurang juga.
Kita agak heran ini.
Ini gerakan seperti apa lagi yang mungkin bisa membuat Rifda itu puas di tahun 2020 mendatang?
Untuk vault ya, yang SEA Games saya dapat medali emas.
Itu saya mau tingkatin tingkat kesulitan gerakannya.
Nanti kita kalau bingung kita.
Aja kali ya.
Misalnya tanpa harus ada gerakan tangan aja gimana itu?
Nggak bisa ya, harus.
Aduh, pertanyaan bodoh itu.
Memang soalnya nggak ngerti, harus ikut dulu latihan senam.
Masih di CNN Indonesia Outlook.
Dan kita mengucapkan sekali lagi.
2020.
Semoga harapan kita di 2020 semuanya bisa terwujud.
Yang 2019 belum terwujud.
Di 2020 inilah bisa terwujud.
Dan kalau nggak terwujud juga, Iqbal?
Ya, pokoknya tetap sehat supaya di 2021 bisa terwujud kembali.
Oke, ini kita udah punya narasumber satu lagi nih ya.
Udah cantik, pinter, berprestasi, mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Masih bersama Mbak Rifda Irfan Lutfi di sini.
Prestasi tentunya ini sudah internasional begitu ya.
Ini jarang-jarang loh yang internasional bisa membanggakan.
Apalagi sekarang masih kuliah.
Ini masih kuliah memang kan tadi seperti yang tadi disampaikan kan.
Nah, kalau kita berbicara soal gerakan-gerakan senam begitu.
Nah, ini kan kalau misalnya kita sebagai masyarakat biasa, orang-orang dewasa begitu.
Ini kan agak males ya olahraga gitu ya.
Ini bagaimana sih cara memotivasi kami untuk bisa mau berolahraga di tahun 2020 gitu?
Kalau misalkan males untuk olahraga di outdoor ya, bisa di indoor juga.
Nah, kalau misalnya stretching stretching, stretching stretching jadi susah nih ngomongnya.
Tolong dong 2020 ini supaya lancar mulutnya.
Itu bagaimana tuh?
Coba yuk kita peragakan.
aku mau lihat
Kita mau lihat.
Kita berdiri semuanya, kita lihat sama-sama.
Bagaimana sih untuk olahraga yang hanya sebentar saja begitu, tapi bisa membuat badan kita menjadi sehat dan kuat.
Gitu. Untuk teman-teman nih yang males gerak.
Apa yang harus kita lakukan?
Ini sebenarnya nggak proper banget ya pakaian kita, tapi ya pura-puranya ini pakaiannya.
ini untuk stretching ya
Biasanya dari kepala dulu. Oke.
oke dari kepala
Ke atas.
Waduh, lentur.
aduh lentur banget
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini langsung ngeluh semua nih dasar ya kita ya.
Kayak pemanasannya dia nih, Iqbal. Ini berapa?
Berapa lama nih biasanya kita untuk stretching ini,
Kalau misalnya kita bekerja, akan bekerja, akan beraktivitas sehari-hari, biasanya?
30 menit.
30 menit.
Agak lama juga ya, tapi nggak apa-apa lah.
Ya. Banyak kan.
Oh, banyak gerakannya seperti
Berarti ini kan gerakan-gerakan stretching ini sama kayak yoga juga.
Oke, mic-nya mana sih?
Katanya audionya jadi berkurang nih.
Ini mana suara Mbak Rifdanya? Lupa mic-nya.
Oke, ini kalau misalnya.
Ini kan tadi katanya 30 menit.
Karena banyak sekali gerakannya ya.
Nah, ini bagaimana menjaga mood kita.
Supaya tiap hari itu kita bisa tetap.
Supaya sehat satu.
Supaya resolusi kita semuanya bisa tercapai.
Iya, biar tetap.
Bugar ya. Nah, ini kan tadi kan.
Udah stretching nih.
Ini kan masih bisa kita lakuin nih, Bal.
Kita mau lihat gerakan-gerakan.
Yang kamu punya nih, jangan yang ekstrim-ekstrim.
Gerakan jangan yang aneh-aneh.
Tapi memang cukup menarik.
Yang selama ini mungkin.
Jarang dilakukan oleh orang lain.
Tapi jangan yang aneh-aneh karena ini memang nggak.
Tempatnya memang bukan Bukan di sini.

Nanti saya mau tunjukin.
Kita lihat bagaimana performnya dari Rifda ini.
Tentunya ini sebenarnya.
Tidak terlalu proper ya.
Untuk menjadi latihan di tempat seperti ini ya.
harus ada apa aja biasanya
Biasanya? Biasanya harus ada matras sih.
Sumatera.
Setidaknya ya matras tipis aja juga udah.
Kita minggir dulu kali, Bang.
Biar dia leluasa dan lebar di studio kita. Ya.
Apa ini apa pertama yang akan
Kita lihat bagaimana cartwheel.
Oh, tepuk tangan dulu kali ya.
Boleh diulang sekali lagi?
Tadi saya saking takjubnya.
Aduh, kepalanya ke mana ini?
Otak kita masih memproses gitu.
Ya Allah, ini 2020 saya udah langsung.
Sport jantung ini.
Oke, Anda jangan, untuk Anda ini jangan langsung dicoba ya.
Ini khusus untuk yang profesional saja ini.
Iya.
Itu tanpa tangan, Iqbal.
Muter balik. Enggak sih, karena udah biasa juga.
Sudah biasa ya?
Tidak bisa berkata-kata. Saya sebagai lelaki ini kenapa saya tidak bisa?
Oke, kita duduk aja deh.
Saya nggak mau lihat yang lebih ekstrim.
takutnya dia pusing
Takutnya Rifda ya pusing.
Itu belajar berapa lama?
Apa memang udah langsung bisa sejak balita atau bagaimana?
Untuk belajar seperti itu sih sebenarnya yang paling lama basicnya ya.
Basic dari cara ngedorong, ngelompat, semuanya juga.
Itu yang paling lama basic kalau udah basicnya udah bagus, belajar apa pun itu gerakannya juga mudah.
Biasanya sih kita belajar satu gerakan itu paling lama sih 6 bulan, 1 tahun.
Itu untuk belajar satu gerakan.
Untuk merangkainya itu lebih dari setahun.
Jadi emang kenapa atlet senam itu harus mulai dari sedini mungkin karena gitu banyak gerakannya dan lama banget nah.
Sedini mungkin kita sudah bisa harus olahraga begitu ya untuk belajar menjadi bisa seperti itu tadi.
Aduh, tadi saya masih deg-degan, kenapa saya deg-degan ya?
Karena Takut nyentuh. Kamu takut ya, Mel, ya?
Itu dia koprolnya nggak pakai tangan loh. Iya.
Caranya itu.
Tapi sebelum menutup, saya mau ini dong, coba ada harapan untuk masyarakat ataupun pemuda-pemudi terkait dengan resolusi 2020. Tentunya kan kita kepengen hidup sehat apa.
Apa tanggapannya, sarannya? Ada saran nggak nih?
Jangan takut untuk explore banyak hal.
Terus gali kemampuan yang kalian punya.
Pokoknya Rifda itu punya pengalaman yang katanya tadi waktu di awal kan dia sempat cerita bahwa dia sempat ada mengalami kegagalan dan masalah dan lain sebagainya.
Ingat, harus bisa bangkit. Harus tetap Bangkit.
Walaupun jatuh ya, jangan lupa untuk Lagi. bisa berdiri lagi.
Terima kasih.
Rifda.
Informasi dengan kami di malam tahun baru ini. Akhirnya nggak bisa malam tahun baruan di rumah.
Bisa keluar rumah Juga. Tapi.
Oke, sampai ketemu lagi. Semoga sukses di PON nanti.
Semangat untuk Jakarta.
Oke, dan setelah sukses pada Asian Games 2018 dan dapat melampaui target medali emas pada SEA Games 2019, puncak prestasi atlet elit Indonesia diharapkan dapat tercapai pada Olimpiade 2020.
Di Tokyo, Jepang nih, Bal.
Ya, di tingkat nasional, para atlet daerah juga akan kembali berkompetisi pada Pekan Olahraga Nasional.
Salah satunya tadi Mbak Rifta yang tadi sudah sempat bercerita yang akan berlangsung di Papua.
Dan mulai 2020 hingga beberapa tahun mendatang, Indonesia akan menjadi tuan rumah sejumlah acara olahraga internasional.
Tentunya diharapkan 2020 bisa menjadi awal bagi kebangkitan olahraga Indonesia.
Salah satunya adalah Piala Dunia itu ya.
Ya.
Aduh, nggak sabar.
Kita lihat bagaimana ini informasinya.
Oke, terima kasih.